Dan kita ke informasi selanjutnya terkait Hari Aksara Sedunia pada 8 September.
Dalam rangka menyambut Hari Aksara Sedunia yang dilaksanakan di 8 September ini.
Ratusan pelajar di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Sabtu pagi mengunjungi perpustakaan daerah Kabupaten Gresik.
Para siswa berjalan kaki sejauh 1 km sambil membentangkan poster bergambar buku dan pensil.
Sebagai bentuk kampanye literasi sejak dini.
Inilah aksi ratusan pelajar Madrasah Ibtidaiyah Nahdlatul Ulama.
Atau MINU Trate Putri Gresik, Jawa Timur.
Dalam menyambut Hari Aksara atau Melek Huruf Sedunia pada 8 September.
Para pelajar perempuan ini Sabtu pagi melakukan aksi jalan kaki.
Mengunjungi perpustakaan Kabupaten Gresik.
Mereka berjalan sambil membentangkan poster.
Antara lain bergambar buku dan pensil.
Sebagai bentuk kampanye literasi sejak dini.
Setelah berjalan sejauh 1 km,
Para siswi tiba di perpustakaan daerah Gresik di Jalan Jaksa Agung Suprapto.
Kepala Dinas Perpustakaan Daerah Gresik, Siti Jayaroh,
Mengaku terkejut mendapat kunjungan ratusan pelajar NU ini.
Kejutan luar biasa pagi ini mendadak ada kunjungan.
Dalam rangka merayakan Hari Aksara Internasional.
Kita bersyukur ternyata sekarang perkembangan literasi luar biasa.
Kepedulian semua pihak luar biasa.
Setelah diberi materi tentang dunia literasi,
Ratusan pelajar ini bebas memilih.
Dan membaca sejumlah buku koleksi milik Perpusda Gresik.
Dengan baca buat nambah ilmu juga.
Seberapa penting sih literasi itu?
Penting sih, soalnya buat besok ke depannya juga penting, berguna juga. Pokok hidup.
bukannya juga pokok lucu
Suka membaca ini berarti ya, suka menulis.
Kepala MINU Trate Putri Gresik Purwanto mengatakan,
Hari Aksara Sedunia memang penting diperingati.
Lantaran tingkat buta huruf di Kabupaten Gresik masih cukup tinggi.
Karena itu, pihak sekolah mengajak anak-anak berjalan kaki.
Sebagai bentuk kampanye literasi.
Tanggal 8 itu adalah Hari Aksara Sedunia.
Intinya adalah bagaimana masyarakat kita, masyarakat Indonesia ini sudah tidak lagi.
Buta huruf atau buta.

Gerakan literasi ini sejalan dengan program pemerintah.
Khususnya Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Yang ingin menjadikan perpustakaan leading sektor literasi Indonesia.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.